Calon Gubernur DKI Jakarta nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono mempelajari jurus kuda hitam.
Bela diri khas Betawi ini ia pelajari saat melakukan kunjungan ke kawasan Sukabumi Utara, Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Kedatangan AHY disambut dengan prosesi berbalas pantun atau biasa dikenal sebagai palang pintu.
Agus kemudian mengenakan pakaian khas Betawi dan mempelajari jurus kuda hitam yang diajarkan Forum Komunitas Betawi, Forkabi.
Hal ini dilakukan untuk mendekatkan diri dengan warga Betawi yang merupakan warga asli Jakarta.
Dalam kampanyenya, Agus berjanji akan mengembalikan wilayah Sukabumi Utara dan sekitarnya menjadi sentra tanaman hias.
Janji ini ia tegaskan dengan menanam pohon bersama tokoh masyarakat sekitar.
Di sini sebetulnya awalnya menjadi sentra untuk tanaman hias.
Jadi utamanya masyarakat di sini adalah petani sekali.
Khusus penjual tanaman hias.
Namun banyak sekali, tadi kita lihat bersama tinggal sedikit sekali karena banyak dari mereka yang digusur.
Tidak lagi memiliki pekerjaan tersebut dan akhirnya tanaman pun jauh sekali berkurang dari Rawabelong ini.
Oleh karena itu harapan warga agar saya bisa mencarikan solusinya, termasuk menyiapkan tempat yang layak.
Yang tersentralisir sehingga mereka dapat terus berkehidupan dengan baik dan juga menjajakan tanaman hias tersebut dengan baik pula.